Misalnya bom yang kembali terjadi tentunya ini di gereja pada Minggu pagi di Samarinda, Kalimantan Timur.
Dan tentunya menyita perhatian kita semua, aksi yang tentunya tidak seharusnya terjadi.
Aksi ini melukai 7 orang anak yang tidak berdosa.
Bahkan kami mendapatkan informasi satu orang bocah dilaporkan meninggal dunia akibat peristiwa ini.
Hingga Minggu malam, petugas Gegana dan tim Inafis Polda Kalimantan Timur masih melakukan olah tempat kejadian perkara di Gereja Oikumene, Samarinda.
Sementara itu masjid yang sehari-hari dijaga pelaku kini sepi jemaah.
Inilah masjid tempat tersangka J tinggal selama setahun terakhir bersama istrinya.
Warga mengenal JD sebagai tukang bersih-bersih masjid serta pemilik usaha penjualan ikan sungai.
Menurut warga, masjid tersebut juga biasa digunakan untuk diskusi.
Selain itu, warga melihat J sering melakukan latihan lari di siang hari.
Dia kadang-kadang kalau siang lari, dia kadang-kadang bertiga.
Sama temannya, kalau enggak sendirian.
Lari itu bertiga ya?
Ya, kadang-kadang bertiga.
Karena terus terang saya walaupun tinggal di situ, saya tidak pernah masuk di masjid. Apa dia bagian apa di masjid itu saya tidak tahu.
Tapi sudah lama dia beraktivitas di masjid ya?
Aktivitasnya lama, setahu kita dia kan tukang bersih-bersih, tukang apa, pelihara keramba segala Oh gitu.
Sejauh ini belum ada keterangan resmi dari polisi tentang adanya tersangka lain.
Polisi juga belum memberikan keterangan mengenai motif ledakan dan jenis bom yang digunakan.
Baik pemirsa, untuk mencari tahu ya bagaimana perkembangan dari kasus ini, kita akan terhubung dengan jurnalis Transmedia Suryatman di Samarinda, Kalimantan Timur.
Iya, Suryatman, apa betul kami mendapatkan informasi bahwa salah satu di antara korban ada yang meninggal dunia?
Saat ini pihak keluarga korban atas nama Intan.
Lagi sedang melakukan doa bersama di dalam ruang duka rumah sakit kamar jenazah rumah.
awad sarani samarinda
awad sarani samarinda
awad sarani samarinda
korban dipastikan meninggal dunia tadi pukul lima tiga puluh waktu indonesia barat
Waktu Indonesia Barat.
Waktu Indonesia Tengah.
Dan rencananya hari ini akan dibawa pulang ke rumah duka di Jalan Cipto Mangunkusumo Gang Jati.
Samarinda, Kalimantan Timur.
Rencananya jenazah korban akan dimakamkan besok.
Menunggu keluarga yang dari Medan, Sumatera Utara.
Ya, ini kami turut berduka ya, dan tentu tolong disampaikan juga kepada keluarga bahwa kita turut berduka dan kita semua mengutuk aksi yang mengejikan ini.
Ini aksi yang tidak bisa dibenarkan oleh alasan apa pun juga.
Intan ini usianya berapa tahun, Suryatman?
Intan berusia 2 tahun.
Nah, rencananya ini Menteri Pendidikan Bapak Mujakir sudah dalam perjalanan ke kamar jenazah Rumah Sakit Umum Awab Saran.
Iya, jika memang kita ketahui bersama ya Suryatman bahwa 7 korban ini merupakan anak-anak kebanyakan.
Bagaimana dengan kondisi korban yang lainnya, Suryatman? Apakah juga ada beberapa di antaranya mengalami luka cukup parah?
Saat ini yang mendapat perawatan intensif masih ada.
Satu orang jenazah, satu orang bayi balita yang berada di ruang PICU Rumah Sakit Awang Saringi Samarinda.
Sementara dua korban lainnya berada di EA Muis, Samarinda Seberang.
Rencananya juga kedua korban yang berada di Amuis juga akan bergeser ke Rumah Sakit Umum Aub Sarani Samarinda.
Karena memang kondisinya juga menurut kabar juga memburuk, terus memburuk.
Kita harapkan yang terbaik untuk para korban yang lain.
Dan tidak ada lagi korban jiwa.
Suryatman, kita sekarang beralih kepada pelaku ini.
Kita masih belum habis pikir apa motif dari pelaku ini untuk melakukan aksi keji yang sama-sama kita ketahui.
Pelaku ini adalah penjaga masjid dan juga tinggal bersama istrinya.
Sudah sempat dimintai keterangan kepada istri?
Apa sebetulnya membuat pelaku ini melakukan hal yang demikian keji ini?
Hingga saat ini pihak kepolisian belum mengungkap hal itu karena saat ini sudah 16 orang saksi diperiksa oleh pihak kepolisian.
Namun hasil pengembangan penyidikan dari pihak kepolisian juga belum diungkapkan.
Kita masih menunggu dari keterangan dari kepolisian.
Lalu sampai sejauh ini bagaimana keadaan di gereja Oikumene sebagai tempat lokasi ledakan?
Tadi pagi saya sempat melintas di sekitar gereja Oikumene.
Kondisi sudah kembali normal.
Hanya saja 4 kendaraan yang kemarin terbakar masih berada di
Halaman dan garis polisi juga masih terpasang.
Namun beberapa petugas gereja sudah melakukan pembersihan di dalam area, di dalam ruang balai pertemuan gereja.
Dan pintu masuk juga terbuka lebar.
Baik, Suryatman, terima kasih atas informasi Anda.
Tentu kami akan terus menantikan laporan-laporan terbaru dari Anda di Samarinda ya.
Dan semua kita sepakat pemirsa bahwa ini merupakan aksi yang harus kita kutuk.
Alasan apa pun tidak bisa membenarkan peristiwa seperti ini ya.
Korban adalah anak-anak dan satu korban sekarang sudah terkonfirmasi meninggal dunia akibat peristiwa tersebut.
Ya, salah satu balita yang tadi dikatakan menjadi korban pelemparan bom Molotov ini meninggal pagi ini sekitar pukul 5 lewat 30 waktu Indonesia Tengah.
Ya, ini korban yang meninggal bernama Intan Olivia berusia 2 tahun.
Korban sebelumnya dirawat di Rumah Sakit Umum Abdul Wahab.
Balita ini menjadi korban pelemparan bom saat tengah bermain di depan gereja.
Empat orang balita harus menjalani perawatan intensif di rumah sakit.
Dua di antaranya dirujuk ke Rumah Sakit Abdul Wahab Syahrani.
Namun dini hari tadi salah satu dari balita yang dirujuk ke Rumah Sakit Umum Abdul Wahab Sjahranie meninggal dunia.